Kita macet itu kena 4 jam lah, hampir 4 jam lah sampai dari sini. Tadi keadaan situasi di Jalan Tol Cikampek dan juga pas sudah keluar gerbang Tol Cikampek, Bapak menemukan adanya skema ganjil genap dan juga one way ataupun kontraflow nggak, Pak? Kalau ganjil genap tidak pernah nemuin, malah tambah parah. Kalau kontraflow juga kurang efektif. Kayaknya nggak sebagus kayak tahun-tahun yang lalu.
Pak, dengan adanya himbauan dari pemerintah dan juga ke pihak kepolisian rest area ini, para pemudik hanya boleh 30 menit.
Menurut Bapak bagaimana, Pak?
Saya kurang setuju, soalnya kita kan bawa anak-anak, bawa keluarga.
Kalau kita 30.
Menit itu kurang cukup, soalnya anak-anak butuh makan, butuh buang air, buang kecil, air kecil, sedangkan air kecil aja ngantri.
Kiranya kurang cukup.
Pak Edi, terima kasih banyak atas waktunya.
Hati-hati di jalan Pak, jangan lupa jaga kesehatan ya Pak ya.
Ya, Heranov, memang betul sekali menurut para pemudik yang ada di rest area 130 ini.
Rest area itu hanya menunggu 30 menit itu dirasa kurang cocok begitu.
Kalau misalnya kita mudik bawa anak ataupun bawa orang tua, memang terlihat kan adanya antrian yang cukup panjang di rest area.
Untuk ke toilet pun juga membutuhkan waktu yang lama begitu.
Nah, kalau misalnya 30 menit menurut para pemudik ini kurang tepat untuk dijadikan himbauan untuk para pemudik yang akan mengarah ke Jawa Barat dan juga Jawa Tengah.
Tadi saya juga sempat melihat adanya kontraflow di kawasan rest area 86, di kilometer 86 itu memang ada kontraflow yang terjadi dikarenakan adanya hambatan antrian kendaraan yang ingin masuk ke rest area begitu Heranov.
dan tadi juga di satu ratus dua puluh satu ratus dua
Rest area di daerah Subang juga sama seperti di sini.
Masih juga menerapkan buka tutup rest area begitu.
Dan tadi juga kontraflow juga tetap diteruskan sampai ke titik nanti Kali Kangkung dan melihat situasi apakah nantinya ada penumpukan lagi di jalan-jalan yang terlihat padat, langsung diberikan ataupun dialihkan ke kontraflow di jalur berikutnya begitu, Heranov.
Baik, nampaknya sejumlah pemudik sudah mulai memadati tol dari arah Cikampek menuju arah Jawa Tengah, terbukti dari laporan Anda.
Bella Mulahela. Sebelumnya juga ada rekan kita Iqbal Kiarso langsung dari tol ruas Cikampek.
Terima kasih atas laporan teman-teman.
Selamat bertugas kembali.